Pemerintah Provinsi DKI Jakarta memutuskan memperpanjang pelaksanaan pembatasan sosial berskala besar PSBB.
Dengan menetapkan bulan Juni sebagai masa transisi PSBB.
Hal ini disampaikan Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan Kamis siang.
Anies menambahkan meski berdasarkan tiga parameter penilaian menunjukkan penyebaran COVID-19 di Jakarta melandai.
Namun masih ada 66 RW yang masih harus mendapat perhatian khusus.
Kita memutuskan untuk menetapkan status PSBB di DKI Jakarta diperpanjang dan menetapkan bulan Juni ini sebagai masa transisi.
Secara umum sudah menjadi hijau kuning, ada wilayah-wilayah yang masih merah.
Karena itu kita masih berstatus PSBB, tapi di sisi lain kita sudah memulai melakukan transisi.
Dalam masa PSBB transisi, kegiatan sosial ekonomi bisa dilakukan secara bertahap dengan sejumlah batasan yang harus dipatuhi.
PSBB transisi fase pertama akan dimulai pada 5 Juni 2020.
Akan kembali beroperasi pada jam normal.
Sementara untuk angkutan ojek, baik konvensional maupun online, diperbolehkan beroperasi pada 8 Juni 2020.
Perkantoran juga diizinkan buka pada 8 Juni 2020.
Pusat perbelanjaan juga diizinkan beroperasi pada 15 Juni mendatang.
Pemprov DKI Jakarta juga memutuskan kegiatan akademik tahun ajaran 2021.
Dilakukan secara tatap muka.
Kegiatan belajar mengajar secara daring masih akan terus dilakukan.
Hingga hasil evaluasi kondisi di Jakarta dinilai aman.
Periode transisi berlaku 1 bulan dan bisa diperpanjang.
Sesuai hasil pemantauan kondisi pengendalian wabah COVID-19.